Penangkapan sejumlah anggota geng motor yang dianggap meresahkan dilakukan petugas kepolisian di tiga lokasi berbeda, di Depok, di Bekasi, dan kemudian polisi mengamankan sejumlah senjata tajam sebagai barang bukti.
Sementara di Bandung, 4 anggota geng motor yang diduga melakukan perampasan kendaraan milik warga berhasil diamankan.
Remaja berusia 16 tahun ini ditetapkan sebagai tersangka karena membawa sebilah celurit saat ditangkap tim Jaguar Polres Depok, Jawa Barat.
Tersangka yang berstatus pelajar ini dijerat dengan Undang-Undang Darurat Nomor 12 Tahun 1951 dengan ancaman hukuman 10 tahun penjara.
Bagi mereka yang kedapatan membawa sajam, saat ini kita proses secara bukti.
Tiga ini yang bisa kita tetapkan tersangkanya satu orang, inisial M, usia 16 tahun.
Yang untuk dua orang tidak terbukti melakukan tindak pidana sehingga kita pulangkan.
Di Bekasi, empat anggota geng motor yang meresahkan warga ditangkap.
Satuan Reserse Kriminal Polres Metro Bekasi Senin malam.
Mereka dikenal sadistis dan tidak segan-segan melukai korban.
Dari tangan tersangka, polisi menyita sejumlah senjata tajam.
Selain itu, polisi mengamankan puluhan remaja yang hendak terlibat tawuran.
Sementara itu, petugas Satreskrim Polrestabes Bandung meringkus 4 anggota geng motor.
Sesaat setelah melakukan aksi kejahatan dengan merampas sepeda motor milik warga di ruas Jalan Pajajaran, Bandung.
Saat beraksi, para pelaku yang salah seorang di
Antaranya perempuan ini tak segan-segan melukai korban dengan senjata tajam bila melakukan perlawanan.
Anggota geng motor ekstasi.
Tetapi pada saat melakukan aksinya, dia melepas atribut dari motornya.
Dan pada saat aksinya selalu didahului dengan menenggak minuman keras atau obat-obat berbahaya.
Setelah itu berkumpul di satu taman di Dago, namanya Taman.
Selama ini.

Akibat perbuatan tersebut, para pelaku dijerat dengan pasal 365 KUHP.
Tentang pencurian dengan kekerasan dengan ancaman hukuman maksimal 12 tahun penjara.